Selain Jembatan Barelang, di tempat saat ini saya berada yaitu di Harbour Bay.
Bisa menjadi salah satu pilihan Anda untuk menikmati kota Batam, terutama sunset.